Tiga orang mahasiswa di Surabaya Rabu siang ditangkap petugas Polrestabes Surabaya.
Karena membobol akun taksi online dengan cara melakukan order fiktif.
Pelaku melancarkan aksinya menggunakan 112 handphone dan meraup keuntungan jutaan rupiah.
Tiga mahasiswa pembobol taksi online yang ditangkap adalah LAA, warga Sutorejo Prima, Surabaya.
MRC, warga Ketabang, Surabaya, dan LC, warga Kutisari, Surabaya.
Mereka ditangkap setelah Reserse Mobile Polrestabes Surabaya mendapat laporan dari tim khusus taksi online.
Mereka berkomplot membobol taksi online dengan modus membeli akun driver taksi online sebesar Rp1 juta.
Kemudian tersangka melakukan aksi dengan menggunakan 86 handphone sebagai handphone penumpang.
Ketiganya memiliki masing-masing 12 akun driver.
Atau total 36 akun.
Setiap hari mereka operasikan secara bergilir agar tak mencurigakan.
Dalam aksinya, tersangka kemudian melakukan order fiktif hingga memperoleh poin dan meraup uang jutaan rupiah.
Kasus ini terungkap setelah tim khusus taksi online mencurigai ada akun yang bertransaksi tidak wajar.
Tim ini kemudian melapor ke polisi yang kemudian memburu tersangka hingga tertangkap di sekitar Jalan Soekarno-Hatta.
Modusnya dengan akun yang seolah-olah dia itu sopir Grab, dia order.
Order tapi tidak ada pembayaran, order fiktif.
Laporan ke perusahaan adalah ada yang order.
Tapi tidak ada yang order.
tapi tidak ada yang order
Dia hanya untuk mendapatkan bonus dari perusahaan tersebut.
Dari tangan tersangka, petugas menyita STNK, modem, 122 handphone, dan mobil yang dipakai untuk melancarkan aksinya.
Ketiga tersangka akan dijerat Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik serta pasal 378 KUHP tentang penipuan.